Selanjutnya, legenda tim nasional Italia dan Juventus Alessandro Del Piero.
Menyapa penggemarnya di Pulau Dewata.
Kunjungan selama 2 hari ini dalam rangka tur Piala Liga Champions di Indonesia.
Menyapa ratusan penggemarnya di Fins Recreation Club, Canggu, Bali.
Ia akan berada di Pulau Dewata selama 2 hari.
Dalam rangka tur Piala Liga Champions Eropa di Indonesia.
Meski kunjungannya kali ini bukan yang pertama ke Indonesia.
Del Piero tetap antusias demi membahagiakan Juventinos.
Especially, of course, Juventinos. I'm happy to live in person because when you are behind a computer or a phone, you can feel how much people loves you, but on live is much, much better. Alessandro Del Piero, pemain berusia 44 tahun ini.
bermain untuk juventus sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ia memberikan penampilan terbaiknya di Juventus selama

Bersama tim berjuluk Bianconeri.
del piero berhasil sekali mengangkat trofi liga champion pada musim seribu sembilan ratus sembilan puluh lima seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
Pemegang rekor gol terbanyak Juventus dan juga peraih World Cup 2006 bersama timnas Italia.
Del Piero tak hanya dihormati penggemarnya,
Namun juga penggemar sepak bola pada umumnya.

Tapi kalau dites sering main JP.
Pakainya Jati Hero juga.
Baik banget ya, walaupun pasti dia capek dari luar kan ke sini.
Perjalanannya berbelas jam itu.
Kalau misalnya Kalau misalnya di googling. Jangan dipegang ya, Ibu ya.
Del Piero pasti yang nongol pertama kali Juventus kan.
Sama kebalikannya sekarang kalau Juventus yang di googling.
Ya Del Piero yang pertama kali nongol.
Karena kan istilah di kita La Bandiera, jadi ikonnya gitu.
Tak hanya dapat berfoto dengan piala,
Pengunjung juga dapat merasakan momen bersejarah.
Turnamen antar klub paling bergengsi di dunia.
Acara ini menampilkan berbagai memorabilia berharga.
Selama Liga Champions Eropa.
Seperti jersey yang ditandatangani pemain-pemain besar Eropa.
Sejak awal pekan kemarin.
Trofi Liga Champions sudah berkeliling Indonesia.
Dalam kegiatan UEFA Champions League Trophy Tour.
Setelah mengunjungi Jakarta dan Surabaya,
Perjalanan trofi paling prestisius bagi klub-klub Eropa itu.
Berakhir di Bali untuk tur Indonesia.